Hingga Senin sore, 6 jenazah korban banjir bandang di sekitar air terjun Dua Warna, Sibolangit, Deli Serdang berhasil ditemukan tim gabungan.
Keenam jenazah tersebut dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Medan untuk diidentifikasi.
Ini merupakan proses pencarian 18 korban yang dinyatakan hilang sejak banjir bandang terjadi.
Enam jenazah telah ditemukan, jenazah-jenazah ini ditemukan di sejumlah titik yang berbeda.
Beberapa jenazah terseret jauh hingga beberapa kilometer dari air terjun dua warna.
Proses pemindahan jenazah mengalami kendala karena medan yang sulit.
Masih ada 15 korban yang belum ditemukan.